Terima kasih Anda masih bersama kami.
Ribuan bonek Selasa malam gegap gempita merayakan kemenangan Persebaya menjuarai Liga 2 PSSI.
Dalam pertandingan final, tim Bajul Ijo ini berhasil melumat PSMS Medan dengan skor 3-2.
Selebrasi kemenangan juga diwarnai tangis haru para bonek saat nonton bareng di Gedung Jatim Expo, Surabaya. Lagu yel-yel ribuan bonek di Stadion Gelora Bandung Lautan Api, Bandung ini pecah mengiringi kemenangan Persebaya setelah
Mengalahkan PSMS Medan dengan skor 3-2. Kemenangan itu sekaligus mengakhiri babak final Liga 2 dan membawa Persebaya tampil sebagai kampiun Liga 2 tahun ini. Gegap gempita ribuan bonek semakin meriah.
Saat satu persatu pemain Bajul Ijo tampil menerima penghargaan dari ofisial PT Liga dan pengurus PSSI di tengah lapangan.
Pertandingan ini menjadi ajang paling bergengsi karena kedua tim kesebelasan kembali menapaki kasta tertinggi Liga 1 PSSI.
Sebelumnya Persebaya tampil impresif dan unggul cepat di menit kedua melalui Rizadi Fauzi.
Meski lawannya sempat unggul 2-1, tim Bajul Ijo mampu menyamakan kedudukan melalui eksekusi.
Penalti Irfan Jaya dan menciptakan gol di babak kedua.
Green Force membawa skor 3-2 hingga pertandingan usai.
Kemeriahan menyambut kemenangan Persebaya juga berlangsung di Gedung Jatim Expo Jalan Ahmad Yani, Surabaya, Selasa malam.
Sejumlah bonek juga menangis haru saat menonton bareng.
Klub kebanggaannya berhasil tampil sebagai juara.
Suasana semakin meriah dengan cahaya suar atau flare yang dinyalakan supporter.
Seisi gedung bergemuruh menyambut kemenangan Persebaya Surabaya.
Juara wajib.
Perjuangan 7 tahun gak sia-sia. Terus gimana? Harapannya ke depan? Ya berharap bertahan dulu lah. Kita beli pemain yang neko-neko dulu.
Masyarakat Surabaya, kami bangga pada Persebaya.
Salam satu nyali, wani.
Rencananya pesta kemenangan akan berlanjut dengan pawai penyambutan saat tim kesebelasan Bajul Ijo pulang ke Surabaya Rabu siang.